Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang saya hormati Ketua KPU beserta seluruh jajaran komisioner KPU.
Yang saya hormati Ketua Bawaslu.
Beserta seluruh jajaran komisioner Bawaslu.
Yang saya hormati Ketua DKPP beserta seluruh jajarannya.
Yang saya hormati para menteri, jajaran TNI dan Polri.
Seluruh ketua partai yang hadir.
Dan yang saya hormati, yang saya cintai,
Bapak Ibu sekalian, hadirin yang berbahagia.
Kita semuanya patut bersyukur kepada Allah SWT.
Karena pada malam hari ini, alhamdulillah.
Pengambilan nomor berjalan dengan lancar.
Dan kami, Joko Widodo dan Profesor Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Mendapatkan nomor.
Satu. Satu, memang yang diperebutkan adalah RI 1.
Pada kesempatan yang baik ini,
Saya ingin mengajak kepada kita semuanya.
Untuk dalam rangka Pilpres.
Pilpres adalah pesta demokrasi.
Oleh sebab itu,
Pada malam yang berbahagia ini,
Saya mengajak kepada kita semuanya.
Untuk pendidikan politik yang baik pada masyarakat.
Untuk kematangan berdemokrasi rakyat.
Untuk kedewasaan rakyat dalam berdemokrasi.
Oleh sebab itu,
Marilah kontestasi politik ini.
Kita beradu kontestasi program.
Kontestasi adu gagasan.
Kontestasi adu rekam jejak.
Dan saya mengajak kepada kita semuanya.
Mari kita jauhkan dari saling menfitnah.
Karena itu bukan etika dan nilai-nilai yang kita anut.
Dalam rangka Pilpres.
Silaturahmi di antara kita.
Menjadi tidak baik.
Saya ingin meskipun kita berkontestasi.
Saya masih bisa bertelpon dengan Pak Prabowo.
Masih bisa bertelpon dengan Pak Sandi.
Sahabat-sahabat saya sejak lama.
Saya kenal Pak Prabowo sejak lama.
Saya kenal Pak Sandi juga sejak lama.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Memang untuk memajukan negara ini banyak rintangan.
Tetapi tidak boleh kita menyerah.
Hanya ada satu pilihan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Amin ya rabbal alamin.
Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin.
Allahumma yassir umurana.